Saudara, memasuki arus balik, lalin di Jalan Tol Jakarta Cikampek arah Jakarta mulai diramaikan pemudik sejak Jumat sore.
Kembali menempuh perjalanan jauh, masyarakat diimbau untuk menjaga kesehatan dan berkendara dalam kondisi fit.
Simak laporan Triksi Valencia dan juru kamera Sultoni berikut ini.
Saudara, siang hari arus lalu lintas di jalan tol terpantau ramai lancar atau di beberapa waktu sangat lengang sekali.
Ataupun lowong. Tapi di momen-momen inilah yang juga menjadi rawan ngantuk ataupun juga kelelahan.
Sehingga bagi masyarakat yang melakukan perjalanan balik dari kampung halamannya untuk bisa mengetahui.
Jika memang dirinya sudah lelah, sudah kelaparan, agar mampir ke rest area terdekat.
Tadi kalau dari pantauan kami, selepas gerbang tol Cikampek Utama atau KM 70, di KM 62 lah rest area terdekat atau rest area pertama.
Sehingga ketika masuk ke dalam
Bisa langsung mencari tempat parkir untuk beribadah maupun juga mengisi tenaga dengan makan ataupun juga minum.
Tapi yang tidak lupa adalah melihat kembali apakah memang saldo kartu elektroniknya sudah memiliki kecukupan.
Karena ini juga menjadi penentu ketika melakukan perjalanan.
Nah, saudara, kita akan berbincang dengan salah satu pemudik yang nampaknya sedang melakukan top up ya.
Halo Kak, boleh minta waktunya? Dengan kakak siapa namanya?
Kak Ara, Kak Ara boleh ceritain ini dari mana?
Dan berangkat jam berapa tadi pagi dan mau ke mana nih tujuannya?
Kita dari Tegal berangkat jam 9, kita tujuan mau ke Bogor. Mau ke
Tadi nyampe di rest area jam berapa dan udah ke mana aja? Udah ngapain aja Kak di sini?
Kita tadi nyampe jam 12, kita istirahat dulu, makan, terus sholat, terus ngisi brizi buat Melangsungkan perjalanan. Saldo. Oke.
Tadi tinggal 100, isi lagi ya takutnya ke Bogor kurang sih.
Saldo kartu elektronik, mau lanjut istirahat lagi atau gimana nih, Kak?
Kita mau melangsungkan perjalanan aja ya, biar cepat, biar nggak macet juga sih.
Nanti kan kalau sore takutnya macet gitu.
Terima kasih Kak Ara untuk waktunya. Hati-hati di jalan ya dan cepat kembali.
Nah ya saudara, itulah yang penting ketika melakukan perjalanan. Ketika memang sudah lelah, harus mampir ke rest area untuk beristirahat.
Meskipun sebenarnya arus lalu lintas lowong dari KM 70 sampai KM 62 tadi kami memantau.
Tapi yang penting adalah bagaimana juga memastikan bahwa saldo kartu elektroniknya cukup.
Karena ini menjadi salah satu hambatan ketika berada di gardu tol.
Bisa terjadi antrian panjang ataupun juga kepadatan hanya karena kurang saldo dari kartu elektroniknya.
Maka dari itu tadi sudah benar yang dilakukan oleh salah satu pemudik Bara untuk kemudian mengecek saldonya dan melakukan pengisian ulang yang terdapat di rest area.
Karena memang untuk pengisian saldo kartu elektronik atau booth saldo kartu elektronik ini tersedia 24 jam.
Sehingga memudahkan bagi para pemudik untuk melakukan pengisian ataupun juga top up.
Rizky Valencia, Sultani Kompas TV, Karawang, Jawa Barat.